Berikutnya Kapolri menegaskan akan menertibkan plat RF di jalanan.
Plat RF memang dikhususkan untuk fungsi kedinasan, namun banyak penggunaannya yang tidak tepat.
Kepada program Blak-Blakan Detikcom, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo menyebut
Banyak sekali keluhan masyarakat terkait plat RF.
Listyo menyebut pelat RF seharusnya dipasang pada kendaraan untuk fungsi kedinasan misalnya.
Polisi, ataupun pejabat, namun kini banyak plat RF yang digunakan tak sebagaimana mestinya.
Ia menegaskan akan memperbaiki hal ini. Kami perbaiki, termasuk juga apa sih yang kira-kira membuat masyarakat kesel dengan hal-hal yang terkait dengan kepolisian, tentunya.